Anakku cantik. Aduh, anak ibu cantik banget sih. Kamu, ibu kasih nama Mawar ya. Ya, kamu kan keluarnya dari bunga mawar. Cantik banget sih. Anak siapa, Bu? Ini anak.

ya allah suamiku gak pernah bersyukur

Omong kamu. Kamu sendiri kan?
Mas Asmat kapan sih mau berubah? Mau cari kerja itu yang halal. Tolong, keluarkan aku.
Suara siapa itu? Perempuan yang baik, tolong keluarkan aku.
Tolong bebasin aku.
Aku akan mengabulkan permintaanmu. Kasihan dia. Tikus yang bisa ngomong, cepat kamu pergi.
Nanti suamiku datang. Terima kasih ya, aku
Berhutang budi padamu. Mintalah sesuatu.
Apa saja. Aku sih pengen.
Kamu bisa kasih aku anak.
Ya Allah, berikanlah.
Amin. Ya Allah, kabulkanlah permintaan hamba. Amin ya Rabbal Alamin. Wah, gede banget bunganya. Sayang, sayang, sayang. Anakku cantik.
Aduh, anak.
Ibu cantik banget sih. Kamu, ibu kasih nama Mawar ya. Ya, kamu.
Mawar. Cantik banget sih. Anak siapa, Bu? Ini anak aku, Mas.
Kemarin aku dikasih bibit bunga. Terus dari bunga itu keluar.
Sih main gaple terus? Dari bunga. Ibu ini ngaco. Mana ada anak dari
Bunga. Benar, Mas. Kemarin waktu Mas pergi
Yang minta dikeluarin. Nah, setelah aku keluarin, tikus itu nangis.
Nggak punya anak, ya udah aku minta anak ini.
Sama tikus itu. Ibu ini.
Sih? Bukannya minta uang atau
Malah minta anak. Emangnya anak tikus ini bisa melunasi
Hutangku. Mas! Ya Allah, suamiku gak pernah bersyukur. Anakku, kamu itu
Daripada.
tuh itu anak kecil yang keluar dari bunga
Kabur sama gerombolan tikus-tikus itu. Aku nunggu sini capek tahu. Aku sudah melakukan kebaikan satu. Kamu tidur terus sih. Wah, kamu enak. Kamu sudah dapat kesempatan, aku dapatnya.
Kesempitan. Nanti kalau kamu dapat kesempatan lagi, bagi aku ya. Mau hujan.
Kita cari tempat tinggal yuk. Ayo. Mawar kapan sekolah, Bu? Yang lain udah pada